Selamat malam, Pak Sanusi.
Saya memiliki informasi tentang Jessica yang selama ini Anda cari.
Anda punya informasi soal Jessica buat saya?
Ini jebakan atau bukan ya?
Gimana? Apakah Anda tertarik?
Kalau Anda tertarik, kita ketemu di Cafe Finland jam 8 malam ini.
Kami perlu bicara dengan Anda.
Kalian mau apa?
Second track.
Kami bukan orang jahat.
Kami di sini ingin membantu Anda.
Untuk menemukan Dennis.
Kamu mau percaya dengan kami?
Sekarang dengarkan saya.
Saya hanya ingin bertanya.
Kapan terakhir kali?
Anda.
Berkomunikasi dengan Dennis.
dan tiga bulan
Semenjak dia.
Istri saya melihat chat Anda dengan Dennis di handphone Anda.
Istri Bapak salah lihat.
Istri saya nggak mungkin salah lihat.
Kamu dengarkan saya ya.
Kalau kamu tidak mau cerita.
Nyawa Dennis itu dalam bahaya.
Saya butuh informasi ini dari Anda.
Bisa Anda berikan informasi ini kepada saya?
saya gak tahu apa apa

kalau anda tidak mau bicara sekarang gak apa apa
Ini kartu nama saya.
Ya.
kalau memang udah mau cerita bisa telepon di sini
ini.
dengerkan saya ya
dengerkan saya ya
Ya.
Kalau Anda tidak ceritakan semuanya ke saya.
Anda tidak akan pernah bertemu lagi dengan Dennis.
Baik, permisi.
Pak.
terima kasih sudah mendukung saya
Sama-sama, Pak.
ada yang perlu saya bentuk lagi pak
Udah selesai.
Tunggu Vera hubungin saya, Pak.
tunggu fera hubungi saya pak
Tadi saya melihat Aldebaran menemui Vera.
Tapi Vera sudah saya ancam.
Supaya tidak bicara apa-apa kepada Aldebaran.
Awasin terus si Vera.
Kalau Vera ada di pihak Aldebaran.
Cepat atau lambat.
Mereka bisa temukan Denny.
Apa benar Pak Al bisa menolong Dennis?
Tapi gimana kalau Dennis celaka?
Sepertinya bukan orang sembarangan.
Selamat malam, Pak Sanusi.
Saya memiliki informasi tentang Jessica.
Yang selama ini Anda cari.
Punya informasi soal Jessica buat saya?
Ini jebakan atau bukan ya?
Apakah Anda tertarik?
Kalau Anda tertarik,
Kita ketemu di Cafe Finland.
Jam 8 malam ini.
Kalau begitu saya ke sana sekarang.
Mudah-mudahan ini bukan jebakan.
Masa kenapa belum sampai rumah juga sih?
Mama kenapa sih?
Mama dari tadi bengong terus.
Dari tadi bengong lah.
Banyak mikir lah.
Gak baik tau buat dedeknya.
Gue dari tadi nungguin Mas Al.
Jadi gak usah banyak mikir.
Mendingan kita main.
Kanguru.
Kamu baik-baik aja kan?
Alhamdulillah ya Allah.
Aku dari tadi udah deg-degan loh.
Saya kan janji pulang dengan selamat.
Gak kenapa-napa ya.
Terus Vera gimana?
Kita bobo dulu yuk.
Dadah papa, dadah mama.
Dadah, Mama, dadah, Papa.
Tadi saya udah ketemu Vera.
Tapi dia masih belum mau bicara.
Tapi saya udah kasih.
Kartu nama saya.
Ya kali aja dia berubah pikiran.
Mau telepon saya.
Apa kamu orang yang menghubungi saya?
Kita bicara di sini, Pak.
Santai dulu saja, Pak Sanusi.
Saya sudah pesankan Anda minuman loh.
Saya datang ke sini mau bicara soal Jessica.
Jadi informasi apa yang sudah kamu dapatkan?
Yang bisa kamu berikan ke saya?
Saya memiliki data-data yang sangat akurat.
Dan sangat terpercaya.